Partai Keadilan Sejahtera memastikan memberikan dukungan kepada Sandiaga Uno yang telah diusung Partai Gerindra dalam pemilihan Gubernur DKI tahun depan.
Koalisi Partai Gerindra dan PKS berjumlah 26 kursi di DPRD DKI Jakarta membuat kedua partai ini sudah bisa mengusung calonnya sendiri dalam pilkada nanti.
Setelah Partai Gerindra memastikan mengusung kadernya sendiri Sandiaga Uno dalam Pilgub DKI tahun depan, Partai Keadilan Sejahtera juga memastikan memberi dukungan kepada kader Gerindra itu.
Namun PKS masih akan menjajaki siapa yang akan mendampingi Sandiaga Uno pada pemilihan gubernur nanti.
Kami untuk di DKI ini, ya, seperti juga sudah disampaikan oleh Saudara Sandi, ya, kami dengan Gerindra bersepakat kita akan mencalonkan, ya.
Pasangan calon kita. Ya, saat ini yang sudah definitif adalah Saudara Sandi. Ya. Nanti kita sedang kita godok ya terkait dengan pasangannya. Ya, dalam hal ini sebagaimana juga sudah disampaikan, ya Saudara Sandi mungkin bisa menjadi cagup, bisa juga menjadi cawagup.
Keputusan Partai Gerindra menunjuk Sandi sebagai bakal calon gubernur dihasilkan dalam Rakernas yang digelar di Hambalang Jumat lalu.
Sandi dipilih karena dinilai memiliki potensi kepemimpinan dan tawaran program yang diminati masyarakat Jakarta.
Meskipun dalam sejumlah survei, elektabilitasnya masih jauh di bawah bakal calon petahana.
Basuki Cahayapurnama.
Kedua, secara personal dia punya talenta leader ya, kepemimpinan yang bisa merangkul semua golongan dan punya kompetensi.
Kan tawaran dia programnya dua, kebutuhan harga kebutuhan pokok terjangkau, kedua lapangan pekerjaan, dan itu diminati masyarakat.
Kepastian Gerindra memajukan Sandiaga Uno dalam Pilgub DKI tahun depan menjadi babak baru dalam peta perpolitikan di Jakarta.
Gerindra sebagai runner up Pilkada DKI lalu.
Dengan 15 kursi di DPRD, sebelumnya sempat mempertimbangkan sejumlah nama.
Dalam penjaringan bakal calon gubernur, DPP Gerindra mengerucutkan tiga nama, yaitu Sandiaga Uno, Syafri Syamsuddin, dan Yusril Ihza Mahendra.
Dari tiga nama itu, Sandiaga menjadi yang paling aktif bersosialisasi.
Dengan merapatnya PKS yang memiliki 11 kursi DPRD DKI, koalisi Gerindra dan PKS telah berjumlah 26 kursi.
Jumlah itu lebih dari cukup bagi kedua partai tersebut untuk bisa mengusung calonnya sendiri pada pemilihan gubernur mendatang.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.